Berkunjung ke Kota Bandung tidak lengkap rasanya kalau tidak menjajal tempat wisatanya. Nah, kali
Ini saya bersama sahabat-sahabat gemas saya akan mengunjungi wisata indoor dan outdoor ramah
Keluarga, yuk ikut yuk. Yuk ikut yuk. Saya mau mencoba wisata indoor dulu ya. Ada sebuah kolam mandi bola.
Berukuran jumbo, namanya Centrum Minion Box. Tak sulit menemukan kolam mandi bola ini. Lokasinya
Berada di Jalan Belitung, berseberangan dengan Taman Musik Kota Bandung. Dengan ukuran 560 meter persegi.
Wahana ini diklaim sebagai kolam mandi bola terbesar di Indonesia loh. Kenapa bisa sangat
Besar karena sebelum menjadi kolam mandi bola, dulunya wahana ini merupakan kolam renang asli.
Tiket masuk ke sini free alias gratis tis tis tis. Eits, tapi pengunjung harus membeli makanan dan minuman.
Yang tersedia sebagai pengganti tiket masuk. Harganya mulai Rp20.000 hingga Rp50.000.
Sentrum Minion Balls buka mulai pukul 10 pagi hingga 8 malam setiap hari. Bolanya nih ada
Bola. Yuk kita terjun. 1, 2, 3. Saya dan teman-teman sempat kesulitan berjalan ke tengah.
Area kolam nih, tumpukan bolanya semakin banyak dan tinggi. Ayo jalan terus. Di bagian tengah kolam, tinggi
Tumpukan bola bisa mencapai 60 cm. Maka anak-anak dengan tinggi badan kurang dari 100 cm wajib.
Didampingi orang dewasa ketika masuk kolam bola. Selain berenang di kolam berisi ribuan bola,
Pengunjung anak-anak bisa mencoba seluncuran. Batas berat badan maksimal naik seluncuran 50 kg ya. Teman.
Kecil saya, Sorana dan Saena, mau mencoba naik seluncurannya nih. Meluncur! Untuk perawatan.
Tiap malam dibersihin di vakum zigzag. Kalau misalnya emang clear semuanya kolam bola tuh.
Kadang 3 mingguan sekali sih, Kak. Soalnya kan emang agak ribet harus ke pinggirin-pinggirin bolanya dulu.
Sudah puas main di kolam bola, saya dan teman-teman mau berkeliling ke spot foto yang
Ada di lantai 2. Wah, lucu-lucu sekali ya spot fotonya. Ada 20 spot foto dengan beragam tema yang bisa dieksplorasi.
Melihat warna-warni dan ornamen di setiap spot, saya dan teman-teman tentu wajib bersuah foto. Say cheese! Nah, yang paling menarik perhatian kami.
Adalah spot dengan tema Disco Darling. Apalagi ditambah ornamen lampu disco berwarna silver.
Bikin saya dan teman-teman ingin bergoyang. Satu lagi nih spot yang kami suka, namanya French Fries.
Ada miniatur burger dan sosis yang menjadi ayunan. Bisa dinaiki juga loh ayunannya.
Wisata indoor sudah, kini saatnya menjelajahi wisata outdoor. Let's go! Terletak
Di kawasan Arcamanik, Kota Bandung. Ini dia wisata terbaru, Tepi Kota Healing. Cukup menyiapkan uang
Rupiah, pengunjung sudah dapat berkeliling taman seluas sekitar 4 hektar ini. Dari kejauhan,
Kami lihat ada taman dengan tugu berwarna biru terang yang berukuran.

Membuat video 360, yaitu perekaman video yang dapat menangkap gambar dari semua arah. Untuk membuat
Video 360, kami perlu membayar Rp10.000 saja. Dan ini dia hasilnya. Bukan cuma wahana.
Jalan-jalan saja tentunya. Ada juga beragam wahana yang bisa dicoba seperti bermain dengan aneka satwa.
Yuk kita datengin satu.

Siapa yang suka kelinci? Hewan berbulu lembut dengan
Telinga panjang ini menjadi favorit wisatawan, terutama anak-anak. Biaya yang diperlukan untuk
Bisa bercengkrama dengan kelinci adalah Rp15.000 per orang. Pengunjung juga bisa membawa
Pulang dan memelihara beragam jenis kelinci-kelinci ini loh. Kelinci dikembangbiakan kemudian dijual.
Berkisar Rp70.000 hingga Rp500.000 per ekor tergantung pada jenis dan kualitas.
Wah, ternyata kelinci-kelincinya suka sama Adi.
Sampai dikerubungin kelinci.
Wah, wah, wah, hewan jinak yang satu ini benar-benar menggemaskan ya.
Saya pun tergugah untuk menggendong kelinci besar jenis English Anggora yang bobotnya bisa mencapai 13 kg.
Namun sayang, kelincinya memberontak, tak mau saya gendong.
Teman-teman kecil saya juga mau mencoba menggendong kelinci.
Pastikan tidak memegang kelinci terlalu kuat ya, agar kelinci merasa nyaman dan tidak memberontak.
Selesai berinteraksi dengan kelinci, saya mau mencoba bercengkrama dengan kuda.
Eh, tunggu, kita pakai topi dan rompi ala koboi dulu supaya tambah matching.
Kita udah pakai baju koboi dan kita
Siap untuk naik kuda.
Jangan lupa siapkan uang Rp20.000 untuk penunggangnya.
Selama perjalanan, kita terus didampingi penjaga kuda.
Jadi, wisatawan tidak boleh menunggang sendirian demi keselamatan dan keamanan.
Aneka satwa sudah kami eksplorasi.
Sekarang kami akan menjajal beragam kendaraan menarik.
Yang dapat digunakan untuk berkeliling.
Pertama, saya coba sparkling ride.
Mobil ini dapat menampung 3 sampai 4 orang.
Setiap penumpang dikenai tarif Rp25.000.
Dadah, kita dadah ke kamera.
Sementara yang tadi kami sopiri, yang satu ini kami kendarai sendiri.
Yuk, ikuti kami berkeliling menggunakan sepeda listrik.
Jangan lupa gunakan helm atau pelindung kepala untuk menjaga.

Pastikan juga tidak mengemudi dengan kecepatan tinggi.
Karena banyak orang berlalu lalang.
Sepeda listrik ini bisa disewa 30 hingga 40 ribu rupiah selama 20 menit.
Ada pula wahana ramah anak yang dapat dicoba.
Yang pertama ada Flying Fox.
Anak-anak dapat berseluncur dua kali, kemudian bisa menjajal seluncuran.

Tak kalah seru bagi anak-anak, ada juga rumah balon berwarna-warni.
Setiap wahana ini dapat dijajal hanya dengan membayar Rp10.000.
Ya senang ya maksudnya nggak harus ke Lembang, di tengah-tengah kota ada yang begini bawa anak-anak main.
Tempat wisata berkonsep taman kota ini buka pada pukul 11 siang sampai 8 malam pada hari kerja.
Dan pukul 8 pagi sampai 8 malam pada akhir pekan.
Memang kita letaknya itu sangat dekat dengan perumahan-perumahan kita di Bandung Timur ya.
Jadi mudah diakses juga dan aktivitasnya semua melibatkan keluarga.
Jadi bisa ada tempat makannya juga.
Tak terasa sudah seharian kami berwisata.
Perut kami pun mulai keroncongan nih.
Pilihan kami jatuh pada sirloin steak dan croissant creamy mushroom sebagai menu andalan.
Adapun untuk anak-anak, kami memesan paket.
Makanan khusus.
Aneka makanan penggugah selera di sini dibanderol mulai dari Rp25.000 hingga Rp90.000.
Resto yang satu ini kebanyakan menawarkan makanan western.
Nah, itu dia keseruan saya dan teman-teman berwisata kolaborasi indoor dan outdoor.
Keduanya dapat menjadi referensi Anda ketika berwisata di kota Paris Van Java.
Rizka Rizlia, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.